Kayaknya mereka udah kabur deh, Pak. Soalnya udah nunggak berbulan-bulan.
Sepertinya begitu. Kalau mereka nggak kabur, ya pasti masih ingat kunci pintu.
Kalau boleh saya tahu, Indra dan Nina ini siapa ya?
Indra ini seorang pengangguran, Pak, dan juga suka bikin masalah di kampung ini.
Dia suka ngutang dan dia bersama istrinya, tapi nggak punya anak.
Ya kerjanya suka ngutang sama rentenir.
Karangan bunga jahat. Apa itu?
Ada karangan bunga datang ke rumah.
Dari orang yang selama ini meneror saya.
Ya, terlepas dari apa yang terjadi dan siapa yang mengirim karangan bunga ini.
Ke depannya Rena gimana?
Ya maksudnya dengan apa yang terjadi sekarang.
Rena bisa pergi gitu aja, gak ada satu orang pun yang tahu.
Nanti kalau terjadi apa apa.
Saya rela mati untuk keluarga saya.
Izin dulu mau cari Askara.
Kamu sama siapa?
Ada Randy, Randy, Randy udah nungguin.
Mama boleh ambil titipan Andin untuk Randy?
Wait ya, sebentar.
Jaga rumah dengan baik ya.
Saya udah minta tambahan pengawalan di sini.
Jadi jangan sampai meleng lagi.
Paham, Pak Bos.
itu buat raya
Nanti aku sampaikan ya.
Ya, kita ngobrol sebentar.
Riza masih di belakang kan?
Papa tadi lihat karangan bunga.
Kata-kata yang mengancam.
Kamu tahu itu maksudnya apa?
Papa jadi kepikiran.
Mungkin ada hal yang.
Kamu belum ceritain ke papa.
Hal yang mengancam keluarga kamu.
Yang ada hubungannya.
Dengan kecelakaan itu.
Kalau papa tanya siapa yang
Ngirim saya nggak tahu.
Tapi sebelum kejadian kecelakaan, saya memang
Berarti ada kemungkinan Al.
Kecelakaan itu ada hubungannya sama orang ini.
Saya yang salah, Pak.
Saya yang salah.
Askara hilang.
Rena sempat masuk rumah sakit karena saya.
Andin meninggal karena saya. Au.
Kamu jangan nyalahin diri kamu sendiri.
Papa udah bilang ini takdir Allah.
Bukan salah kamu.
Dan Papa tidak menyalahkan kamu.
Kalau memang orang ini terlibat.
Dia harus bertanggung jawab, Al.
Papa cuma minta itu aja.
Saya pasti akan cari orangnya.

Mama ya. Siapa.
Dan saya sepertinya harus ke lokasi.
titip salam aja buat mama ya pak

Nanti papa salamin buat mama ya.
Udah, Papa sekarang berhenti di sini aja.
Kamu langsung lanjut cari Askara.
Papa pindah ke mobil papa, ya.
Ini papa kok lama banget sih?
Biar mama telepon aja deh nanya papa di mana.
Udah, Mama tenang dulu aja ya.
Mau sekalian sholat dulu.
Terus ngurusin administrasi.
Habis itu ketemu sama.
Sama dokternya dulu.
Aduh, ini kenapa belum ada kabar juga ya soal

Ya Allah, jangan sampai Rena kenapa-napa.
Kembalikan dia ke rumahnya dengan selamat ya Allah.
Sa, kamu ngomong apa tadi?
Tadi aku ngomong alhamdulillah, Ma.
Ya karena aku bersyukur aja.
lebih sehat sekarang
Lebih sehat sekarang.
Aku juga tadi lagi ngebayangin.
Udah bisa pulang dan tinggal di rumah.
Mama juga udah gak sabar mau pulang.

Katanya gelang ini.
Supaya mama bisa gandengan terus sama Andin.
Kayaknya nggak semudah itu ya, Sa.
Ngerasa kangen sama Andin.
Rasanya Andin masih ada.
rasanya anding masih ada
Mbak Andin memang gak akan pernah tergantikan oleh siapa pun, Ma.
Banyak kenangan-kenangan spesial ya sama Mbak Andin.
Kalau sekarang Andin ada.
Terus dia lihat mama sakit gini pasti dia udah bawel.
Dia pasti bilang sama mama, "Mama, mama harus jaga kesehatan ya."
Mama udah minum obat belum? Andin pijetin ya. Mama harus makan buah.
Mama gak mau makan yang lain kan? Pasti dia akan terus ngomong kayak gitu sama mama.
Kalau Mbak Andin ada di sini pasti bawel banget soal kesehatannya mama.
Dari mana sih, Pak? Lama banget.
Tadi kan aku sholat dulu sebentar, terus ngomong sama dokternya. Dokternya.
Lagi ngobrol panjang ngejelasinnya juga mah.
Terus papa ke ruang administrasi.
Banyak tadi mah soal penyakit kamu. Sampai bukan hanya itu, tadi dia curhat juga soal keluarganya.
Padahal papa nggak tanya sama sekali.
Jadi lama.
Aku nggak boleh kasih tahu soal kejadian-kejadian di Pondok Pelita barusan ke mama.
Aku khawatir kondisi istriku memburuk lagi.
Dan aku khawatir Elsa malah tambah banyak pikiran.
Alhamdulillah, Papa pasti lega karena Rena sudah ketemu.
Terima kasih ya Allah.
Terus mama udah boleh pulang kan?
Dokternya masih memantau sementara waktu ini, jadi ya kita lihat lah.
Moga-moga kalau semuanya lancar bisa pulang ya.
Tunggu keputusan dokter aja.
Ya, kita berdoa aja semoga semuanya dimudahkan ya, Ma. Amin.
Ya tadi Al sempat bilang salam buat kamu. Tadi cepet telepon papa soalnya.
Dia minta maaf belum sempat ke sini.
Tapi kalau ada waktu pasti langsung ke sini ya.
Ya udah gak apa-apa.
Al kan juga lagi berduka, kita semua juga masih berduka dan ini berat sekali, Pak.
Terus lurus saja, Pak.
Kita di sebelah kirinya, Pak.
Kalau informasi terbaru.
Belum ada, Pak. Tapi bapak ini melihat semalam itu ada anak kecil yang mirip dengan Askara, Pak.
Perkenalkan, saya Aldebaran. Saya ayahnya Askara.
Karena waktu itu gelap dan saya juga tidak memakai kacamata, Pak.
Tapi sepintas anak itu persis seperti anak Bapak.
Terima kasih informasinya, Pak.
Oke, sama-sama, Pak.
Semoga anak Bapak bisa cepat ketemu ya, Pak ya.
Amin. Makasih, Bu.
Kalau begitu saya permisi dulu, Pak.
Oh ya Pak, saya juga sudah menaikkan ke RT sekitar sini, Pak.
Sejauh ini belum ada warga yang melaporkan atau menemukan anak kecil seperti Askara, Pak.
Tapi alhamdulillah mereka mau membantu kita, Pak.
Ya nggak masalah sih.
Pokoknya gimana pun caranya kita tetap harus bergerak, meskipun informasi yang kita punya itu kecil.
Soal karangan bunga di rumah lo gimana?
Meskipun udah beres ya.
Bingung aja gue.
Ya hal-hal kayak gitu masih aja bisa lolos gitu.
Tidak terjaga dengan baik.
Cuman gue udah minta sama Riza.
Ya karena masalah karangan bunga juga tadi Rena sempat hilang di rumah.
Rena sempat baca juga.
Gue gak tahu ketakutan atau kayak gimana.
Dia pergi dari rumah.
Ya, tapi alhamdulillah udah ditemuin.
Ya Allah, syukur kalau gitu, Pak.
Ya, yang saya khawatir.
Kan takutnya Rena ini diculik, Pak.
Kayak udah direkayasa gitu.
Kayak satu kesatuan gitu.
Ya memang ada orang gitu.
Dengan tadi ada bunga datang ke rumah juga.
Memang ada yang sudah buat rencana seperti ini.
Ya jadi makanya gimana pun caranya.
Kita harus cepat-cepat ketemu lah.
Sama anak yang mirip sama Askara itu.
Sama siapa yang bawa?
Ya harus cari tahu lah.
Siapa tahu bisa.
Ketemu jawabannya kan?
Ya mungkin sekarang sebaiknya kita.
Langsung bertemu sama RT nya aja, Pak.
Ya, Pak RT.
Maaf ganggu, Bu.
Ibu ada lihat anak ini nggak, Bu?
Nggak pernah lihat, Pak RT.
Kalau begitu maaf ganggu ya.
Kami permisi dulu ya.
Ya, Pak RT.
Mereka lagi ngapain sih?
Jangan-jangan beneran lagi pada nyariin gua.
Gawat kalau mereka ke sini.
Telat dikit, bisa-bisa gue yang ketangkap.
Lah, itu kan orang-orang yang semalam bukan sih?
Aduh, gawat ini.
Kenapa sih buru-buru banget?
Udah kita berangkat sekarang. Udah lengkap semua kan? Iya, udah. Yaudah, yuk jalan-jalan.
Belakang, belakang. Sini sayang.
baju dan belakang
kenapa belakang sih mas
udah gak usah baik baik
Pak RT, ini ada apa ya, Pak?
Ini kebetulan banget, Bu.
Mereka lagi cari anaknya Pak Aldebaran.
Yang kecelakaan tempoh hari lalu.
Oh, yang kecelakaan yang rame di TV itu ya?
Kok nyarinya di sini, Pak RT?
Ada dugaan anak itu tinggal di kampung ini.
Makanya kita cek satu persatu rumah.
Termasuk rumah ini.
Tapi dari tadi kami ketok-ketok nggak kebuka.
Biasanya sih jam segini mereka ada, Pak.
Coba saya bantu ketok ya, Pak.
Ya, silakan, Bu.
Indra?
Sepertinya udah nggak ada orang, Pak.
Tadi juga saya udah buka-buka lemari.
Tapi baju-baju udah pada nggak ada.
Kayaknya mereka udah kabur deh, Pak.
Jangan-jangan emang bener orang di rumah ini yang bawa Askara.
Semoga aja gue gak ada yang ngikutin.
Kita nanti berhentinya di dalam terminal, kan?
Kayaknya mereka udah kabur deh, Pak.
Soalnya udah nunggak berbulan-bulan.
Kalau mereka nggak kabur, ya pasti masih ingat kunci pintu.
Kalau boleh saya tahu, Indra dan Nina ini siapa ya?
Indra ini seorang pengangguran, Pak.
Dan juga suka bikin masalah di kampung ini.
Dan dia bersama istrinya.
Tapi nggak punya anak.
Ya kerjanya suka ngutang sama rentenir.
Ya gitulah, Pak.
Tapi bapak atau ibu atau warga sekitar pernah melihat nggak?
Indra ini sedang bersama anak kecil.
Mungkin dia mengakunya itu sebagai keluarganya.
Anak dari keponakannya atau yang lain sebagainya.
Yang saya tahu itu Indra nggak suka sama anak kecil, Pak.
Anak tetangga aja suka diusirin.
Bukannya bermaksud tidak sopan.
Saya mohon izin untuk memeriksa rumahnya, bisa?
Aku

Aku
Mas, mas, bis ke Jakarta mana ya?
Di situ ya? Iya, di situ.
Kamu ngantuk ya sayangnya?
Kasian kamu udah capek kayaknya ya.
Mana sih bisnya belum datang juga?
Bentar lagi juga dateng kok busnya.
Kamu tuh kenapa sih, Mas, gelisah banget?
Biasanya nggak kayak gini kok.
Cepet biasanya lewat juga.
Ya sabar aja.
Ntar juga bisnya datang kok.
Sekarang mendingan kamu mikirin nih.
Sekarang nanti kita di Jakarta mau tinggal di mana?
Dari semalam aku nanyain kamu gak jawab-jawab.
Nina, kamu tenang aja.
Di Jakarta itu aku punya kenalan.
Ini bisa lama banget tuh.
Biasanya cepet kok, nggak selama ini.
Ya. Nah ini bisnya, ini bisnya. Ya Jakarta.
masal yang penting ini wajib gini
Saya.
Sayang.
terima kasih pak
terima kasih pak

Suster Mirna udah bawa ini tuhnya juga makanannya. Ayo kasihan Suster Mirna nanti. Ayo.
Come on. Nggak mau, Oma. Aku nggak mau makan. Aku masih kepikiran Dede Askara. Dengerin Oma, sayang.
Papa kan udah janji mau cari Dede Askara sampai ketemu, ya. Nanti kita berdoa semoga Ade.
Askara bisa segera dipertemukan. Jadi bisa main.
Sama Rena lagi, nemenin Rena lagi, main bareng-bareng lagi, ya. Apa ada Askara?
Kenapa? Ya habisnya ada yang ngirim karangan bunga jahat, Oma. Pasti orang itu yang ambil.
Dede Askara. Coba aja papa ngajak liburan. Pasti malam ini aku bisa tidur sama mama.
Dede Askara. Nanti kalau mama udah lahirin, aku bisa lihat wajah dede bayi. Tapi suka.
Sayang Rena, Rena nggak boleh bicara seperti itu. Ini kejadian juga nggak.
Ada satu manusia pun yang mau kejadian buruk seperti ini. Tapi ini sudah takdir Allah, ya. Allah.
Memberikan kita musibah supaya kita bisa menjadi manusia yang lebih kuat lagi. Kamu.
Nggak boleh nyalahin papa kamu, kamu nggak boleh menyalahkan keadaan. Ya, satu-satunya cara adalah.
Kita tidak boleh menyalahkan dan kita harus terus berdoa, belajar.
Ikhlas. Ya, Rena ya. Mungkin sekarang Rena masih belum bisa mengerti sepenuhnya. Tapi Oma berharap.
Semakin Rena besar, semakin Rena mengerti keadaan dan belajar untuk ikhlas. Oke, karena Rena kan.
Kan mama tetap ada di hati kakak.
Sekarang lebih baik Rena makan dulu.
Berdoa terus untuk mama.
Benar kata Suster Mirna.
Mama akan selalu ada di hati Reina.
Rena juga harus ingat.
Rena masih punya papa.
Rena masih punya oma.
Masih punya Opa Surya.
Ada Suster Mirna.
Walaupun memang kita semua gak sama dengan mamamu.
Yuk, sekarang kita makan dulu ya.
Gak mau, Sus.
Kalau kamu gak makan.
Nanti adik Askara pulang malah sedih loh.
Lihat kakaknya lagi sakit karena nggak mau makan.
Terus gak bisa main lagi sama kakak.
Ya udah deh, Sus.
Aku mau makan.
Anak saya. Mau Ncus suapin?
Pinter gitu dong.
Gak apa-apa deh.
Kali ini boleh makan di kamar.
Besok-besok makannya di ruang makan ya, anak pinter.
Adek Askara cepet pulang ya.
Biar nanti kita bisa buka kado dari mama bareng-bareng. Kenapa ya orang baik?
Kayak Pak Bos itu banyak banget cobaannya. Lah kemarin sih enak ada.
Kita temuin kayak model.
Orang kayak kita. Ya, elah Im, Im.
Sebelum beliau meninggal.
Masih sempet mikirin ngasih hadiah.
Dapat sepatu cakep banget, bagus banget.
Sepatu itu gak akan gue pakai, bakal gue simpen.
Sebagai tanda bukti.
Untuk mengingat kebaikan Bu Andin.
Wah, apaan tuh ya?
Set, ini pegang-pegang aja lu.
Pelit amat sih lo.
Ngapa tahu ya kita dapat.
Orang dapet bos baik banget ya.
Segitu baiknya sama kita.
Idaman hati gua, pujaan hati gua, enggak segitu-gitunya.
Bayinya sama gua, Im.
Kan panjang sumur, eh.
Sumur, panjang umur. Siapa tadi yang bilang pengen diperhatiin sama Kiki? Nih.
Situ siapa?
Lagian nih ya.
Kalau kalian berdua ngerasa.
Mbak Andin itu sangat perhatian kepada kalian berdua.
Kalian itu harus.
Apaanan Bu Andin udah nggak ada.
Ya sama Mas Al lah.
Kalian itu harus jagain Mas Al.
Dari cewek-cewek yang ingin menggoda Mas Al.
Ya, dijagain tuh baik-baik Mas Alnya.
Soalnya kan kalian tahu.
Kalau cinta sejatinya Mas Al itu hanya Mbak Andin seorang.
Lah siap kalau begitu.
Kak.
Iya dong, Mbak, udah pasti tuh, Mak.
Kok nggak kelihatan?
Di dalam sama ibu sama Reina.
Biasanya berdua.
Ini Kiki mau ke dapur lagi, mau ngelanjutin beres-beres.
Ini makan gorengannya.
Terima kasih, Mbak.
Makasih ya, Mbak.
Makasih ya Yang Kiki.
Muah, muah, muah, muah.
Ganjen banget dah.
Ada orang begitu.
Ambil cucian kena palu.
Kesian deh lu.
Yalah.
Ambil bendok buat belah tomat.
Saya ucapkan terima kasih sekali untuk bapak-bapak dan para warga yang lain yang mungkin sudah pulang.
Yang sudah mau susah payah membantu kami.
Dan tolong kalau ada update apa pun, tolong kabarin kita semuanya ya.
Nomor saya Bapak simpan kan?
Ya, saya sudah simpan, Pak.
Kalau begitu saya mau pamit dulu ya, Pak, ya.
Mas Al dan teman-teman hati-hati di jalan ya.
Dan saya doakan semoga semua masalah Mas Al segera selesai.
Dan jangan ragu telepon kami bila diperlukan.
Pasti, terima kasih banyak. Ya. Terima kasih ya.